Tentara Nasional Indonesia Angkatan Udara menutup rangkaian latihan Angkasa Yuda 2019 dengan menampilkan Firepower Demo.
Latihan puncak yang menghadirkan puluhan pesawat tempur ini digelar di Air Weapon Range Desa Pandanwangi, Kabupaten Lumajang, Jawa Timur.
Latihan puncak TNI Angkatan Udara Angkasa Yuda 2019 merupakan akumulasi dari berbagai latihan yang dilaksanakan secara bertahap, bertingkat, dan berlanjut.
Dalam latihan ini, TNI Angkatan Udara mengerahkan 42 pesawat tempur dari berbagai jenis, 12 pesawat angkut, 5 helikopter, 2 pesawat intai, serta 2.400 personel dari berbagai satuan dan fungsi.
Pangkalan Udara Abdul Rahman Saleh Malang juga turut menurunkan pesawat tempurnya di latihan puncak ini.
Untuk dukungan Angkasa Yuda, Lanud Abraham Saleh menyiapkan antara lain dari pesawat tempur yang ada di Lanud Abraham Saleh yang standby.

Skadron pesawat Sukhoi, satu skadron pesawat Super Tucano, dan yang lainnya ada tiga pesawat skadron pesawat angkut dan lima pesawat helikopter.
Itu untuk dukungan alutsista.
Adapun tahapan latihan pamungkas Angkasa Yudha 2019 yaitu gelar kekuatan penindak Fire Power Demo.
Sebelumnya telah dilaksanakan tahapan latihan posko dan manuver lapangan.
Selama berbulan-bulan di berbagai satuan induk TNI Angkatan Udara.
Dalam latihan ini disimulasikan kegiatan operasi mulai dari pengintaian, pengeboman oleh pesawat tempur,
Dan infiltrasi oleh pasukan khas TNI AU serta pembebasan sandera.
Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto yang turut menyaksikan latihan mengaku merasa puas terhadap kegiatan Fire Power Demo yang ditampilkan.
Kalau kita lihat dari apa yang ditampilkan tadi, baik pasukan darat, pasukan udara,
Yang terdiri dari pesawat tempur, pesawat angkut, dan pesawat helikopter, termasuk pasukan darat dalam melakukan manuver penembakan.
Artinya apa? Bahwa prajurit TNI Angkatan Udara telah memiliki profesionalisme yang tinggi.
Dan mampu mengoperasikan seluruh alutsista yang dimiliki.
Kegiatan ini bertujuan menampilkan kekuatan dan kemampuan daya gempur udara sebagai wujud kesiapsiagaan operasional TNI AU.
Selain itu, sasaran yang hendak dicapai adalah terujinya kemampuan dan keterampilan personel TNI AU dalam melaksanakan tugas operasi udara. Rizky Renardi, Endra Rizaldi, Lumajang, Jawa Timur.